Diguyur hujan deras, sejumlah kecamatan di Kabupaten Purworejo, Jawa Tengah terendam banjir.
Banjir yang sudah berlangsung hampir sepekan ini sebabkan ribuan warga mengungsi.
Dan untuk mengetahui informasi terkini di sana, malam ini saya akan berbincang melalui sambungan telepon.
Dengan Budi Wibowo, Kepala BPBD Purworejo.
Halo, selamat malam Pak Budi, apa kabar Pak Budi?
Alhamdulillah, selamat malam, Mas.
Oke, Pak Budi, ini informasinya yang kami dapatkan ada 7 kecamatan dan 38 desa yang terendam banjir.
Mohon konfirmasinya Pak terkait hal ini Pak.
Ya, benar. Pada kejadian banjir pada tahun 2022 ini memang ada beberapa kecamatan ya.
Tapi untuk saat ini, alhamdulillah tinggal dua kecamatan yang masih tergenang.
Ada di Kedung Mulyo, Kecamatan Butuh, dan di Rawodadi, terus di Trimulyo, dan di Bendungan Kecamatan Grabag.
Bagian warga sudah kembali ke rumah masing-masing.
Tinggal beberapa yang masih mengungsi di rumah tetangga ataupun saudara-saudara yang ada di dekatnya.
Tapi intinya saat ini sudah surut dan dapur umum yang ada di Kecamatan Butuh yang kemarin kita gunakan.
Untuk membackup permakanan untuk Desa Kedungmulyo dan Bendungan.
Tadi sore sudah kita tutup.
Terus yang ada di Trimulyo juga hari ini sudah kita tutup dan kita upayakan untuk mandiri.
Terkait dengan permakanan untuk saudara-saudara kita yang ada di ketiga desa ini.
Kita hanya masih memiliki, masih menyisakan satu dapur umum di Purwodadi.
Karena saat ini tingkat ketinggian masih relatif tinggi.
Insya Allah besok sudah.
Kalau tidak ada hujan sudah surut.
Tapi kondisi cuaca di sana saat ini bagaimana Pak Budi?
Apakah memang masih mengalami hujan yang cukup deras atau justru sudah berangsur cukup cerah begitu untuk di sana?
Alhamdulillah untuk 2 hari ini hujan memang ada tapi tidak terlalu deras.
Dan insya Allah juga tidak terlalu berpengaruh.
Terhadap ketinggian air di desa-desa yang saat ini tergenang.
Untuk saat ini memang masih mendung.
Tapi insya Allah tidak turun hujan lebat.
Ini berbicara soal banjir, tetapi informasi yang kami dapatkan juga tidak hanya banjir.
Tapi ada juga soal longsor.
Ini di daerah mana saja Pak informasinya?
Dan apakah ada akses jalan warga yang terputus atau rumah warga yang tertimpa longsor ini, Pak?
Di Bruno itu ada beberapa rumah yang kena longsoran, tapi kami sudah bersihkan secara bergotong royong oleh masyarakat.
Terus ada juga beberapa akses jalan masyarakat yang tertimbun longsoran juga sudah dilakukan oleh kerja bakti secara bersama-sama.
Juga di Kecamatan Pituruh, Kecamatan Bener, Kecamatan Kaligesing, dan Kecamatan
Sudah bisa teratasi terkait dengan longsoran ini.
Bukan tidak ada korban jiwa.
Jadi alhamdulillah korban jiwa hanya longsor hanya menimpa rumah ataupun jalan-jalan yang kemarin sudah kita bersihkan bersama-sama.
Berarti ini artinya bahwa warga yang tertimpa musibah dengan tanah longsor ini berarti masih ada di pengungsian atau saat ini sudah ditempatkan di tempat yang lebih aman?
Atau ada bantuan dari pihak pemerintah untuk bisa
Membangun kembali rumahnya, Pak?
Kalau untuk longsoran ya.
Alhamdulillah tidak ada yang mengungsi.
Jadi kemarin kita bantu untuk terkait dengan apa?
Misalnya belakang rumahnya itu longsor, ya kita bantu dengan apa?
Dengan karung untuk bisa menahan peran.
Bronjong-bronjong yang sudah kita siapkan agar masyarakat bisa berswadaya terkait dengan mencegah longsoran berikutnya.
Tapi intinya pemerintah untuk melakukan relokasi belum.
Tapi karena sementara ini masih dianggap aman untuk terkait dengan tempat tinggal mereka.
Kalau tadi Pak Budi mengatakan bahwa masih ada warga yang tetap bertahan di pengungsian ini, jumlahnya apakah masih cukup banyak Pak yang berada di pengungsian dan nasibnya bagaimana Pak?
Untuk yang ada di Balai Desa Kedungmulyo.
Tinggal 20-an warga yang ada di sana karena rumahnya belum dibersihkan.
Sehingga mereka memilih untuk bermalam dulu di gedung di balai desa dan insya Allah besok semuanya sudah balik ke rumah masing-masing.
Juga berikut dengan yang ada di Purwodadi, Bendungan, mereka masih menumpang di rumah tetangga ataupun di rumah saudara yang aman.
Kabupaten Purworejo. Baik, Pak Budi Wibowo, Kepala BPBD Purworejo.
Terima kasih sudah berbincang dengan kami malam ini di CNN Indonesia Newscast.
Selamat malam, Pak Budi.